Kelenteng Kuang Sing Bio di Tuban mempunyai patung dewa tertinggi se-Asia Tenggara.
Sempat menjadi viral di media sosial, patung setinggi 30,4 meter yang berdiri kokoh di halaman belakang kelenteng ini ternyata tak berizin.
Hal inilah yang kini menimbulkan masalah di masyarakat Tuban.
Ada pemandangan baru di Klenteng Kwan Sing Bio di Tuban.
Patung Dewa Perang Cina Kongco Kwan Sing Tekion setinggi 30,4 meter ini berdiri kokoh di halaman belakang kelenteng.
Dengan ketinggiannya, patung ini menjadi patung tertinggi di lingkungan kelenteng se-Asia Tenggara.
Namun, sejak 2 minggu terakhir, keberadaan patung Dewa Perang ini mulai dipermasalahkan pemerintah daerah.
Pengurus kelenteng sebagai pihak yang bertanggung jawab tidak mengantongi izin pendirian patung tersebut.
Kita kan sudah memberikan peringatan itu 3 kali.
Di bulan Maret itu sampai April.
2016 ini. Tidak ada respon ya, Pak?
Responnya waktu itu dihentikan sama dia.
Dihentikan, seminggu lagi bangun lagi, kita datangi lagi, kita berhentikan, berhenti lagi, begitu terus.
Selain permasalahan izin, ternyata berdirinya patung yang sempat viral di media sosial ini.
Mulai dimanfaatkan sebagian orang tak bertanggung jawab untuk menyebarkan isu SARA.
Untuk antisipasi gesekan yang mungkin bisa terjadi di masyarakat.
Sejumlah muspida dan ulama bertemu untuk mencari jalan terbaik terkait polemik ini.
Tadi siang dan tadi.
Pemerintah tetap bersikap tegas menindaklanjuti sikap pemerintah sesuai dengan aturan yang ada.
Sementara itu, proses pembuatan patung yang membutuhkan waktu hampir satu tahun ini.
Menghabiskan biaya 1,5 miliar rupiah.
Seluruh biaya pembuatan patung ini ditanggung oleh seorang pengusaha sembako asal kota Surabaya. Dian Fajar Arianto, Tuban.